Pimpinan-pimpinan partai politik, ketua umum partai politik.
Yang pertama hadir bersama kita Ketua Umum Gerindra Pak Haji Prabowo.
Tepuk tangannya dahsyat, penuh rasa cinta.
Mohon maaf Mbak Puan, saya sebut pertama.
Karena kita sudah koalisi 11 bulan lamanya.
Matur nuwun. Mana Mas Gibran?
Matur nuwun. Wali kota terpopuler di dunia.
Lebih populer saat jadi wali kota dibanding bapaknya.